Terkait hal ini, ratusan mahasiswa yang mengatasnamakan Aliansi Mahasiswa Universitas Islam Negeri Suska Riau.
Menggelar unjuk rasa di depan kantor Gubernur Provinsi Riau.
Mereka meminta Gubernur Riau Syamsuar mundur dari jabatannya karena dianggap tidak responsif.
Menangani kebakaran hutan dan juga lahan di Riau.
Demonstrasi yang diikuti sekitar 500 orang ini dilakukan dengan membakar ban di depan gerbang kantor gubernur Senin siang.
Mereka mengecam keras tindakan pembakaran hutan dan lahan yang bertambah parah di bumi Lancang Kuning.
Para mahasiswa menyampaikan tuntutan, di antaranya Pemprov Riau mencabut izin operasional korporasi yang terlibat karhutla.
Memberi sanksi kepada korporasi yang terlibat karhutla dan menanggung seluruh kerugian yang diderita masyarakat Riau.
Mereka juga menuntut Gubernur Riau dan Kepala Polda Riau dicopot dari jabatan mereka.
Karena dianggap tidak bisa menyelesaikan masalah karhutla.
Kenapa gubernur kami sampaikan tidak serius?
Di antaranya adalah Gubernur ketika masyarakat Riau terkena ISPA, beliau masih sempat pergi ke luar negeri, ke Thailand untuk yang katanya urusan kementerian.
Yang harusnya beliau tidak pergi.
Kemudian terkait dengan pembukaan posko-posko gratis yang hari ini kami nilai baru beberapa hari yang lalu.
Yang itu digratiskan kepada seluruh rumah sakit. Yang sebenarnya asap ini sudah sangat lama sekali, sudah hampir 3 bulan.
Tetapi terkesan lamban.